Kamu nelfon pakai
Bu, istri saya lagi terluka, Bu.
Dia sekarang lagi dibawa ke rumah sakit Merdeka, Bu.
Ini lagi dalam perjalanan ke sana.
Saya segera ke sana.
Itu Rizky kan?
Mungkin aku nggak percaya.
Mas, enak aja kamu ambil handphone saya.
Ini apa-apaan sih?
Aku ngerampok kamu lagi.
ada apa ini
Orang ini mencuri handphone saya.
Lihat buktinya, Pak.
Dia pakai handphone saya kan?
Sekarang Bapak ikut kami ke kantor.
Aku cuma mau lihat.
Itu handphone kamu.
Jangan banyak bicara.
Sekarang Bapak ikut kami ke kantor.
Dan Ibu harus jadi saksi di kantor.
Bawa dia duluan, Pak.
saya menyusul dia
Pak, tolong cepetan, Pak.
Besok aku akan datang lebih pagi lagi.
Kalung aku putus lagi.
Kalung aku putus, mah.
Aku nggak sengaja.
Kan bisa dibenerin.
Biar Mama yang pegang aja ya.
Mama sekarang mau ke kantor Papa.
Siapa tahu di jalan ada toko perhiasan.
Mama pergi dulu ya.
Harusnya tadi kamu biarin aja perampok itu ngelukain aku, Ki.
Kamu lihat keadaan kamu sekarang kayak gini.
Bu Leni tolong tenang dulu.
Bu Rizky habis diobatin.
Lihat putra saya seperti ini.
Apa yang terjadi?
Saya benar-benar minta maaf.
Ini semua gara-gara saya.
Putra saya begini gara-gara kamu.
Tadi saya di toko perhiasan, Bu.
Dan tiba-tiba perampok masuk.
Ngambil semua barang-barang di toko perhiasan itu.
Dan perampok itu nyandra saya, Bu.
Saya juga nggak tahu kenapa tiba-tiba Rizky datang.
Dan Rizky malah tertembak kayak gini, Bu.
Saya benar-benar minta maaf.
Rizky begini gara-gara melindungi kamu.
Kamu kalau sampai ada apa-apa dengan putra saya,
Kalau sampai ada apa-apa dengan putra saya,
Rizky, kamu udah sadar, Ki?
Mama mau ngapain Amira?
Aku gak akan pernah izinin mama untuk.
putari kenapa gelisah
amir aku nggak mau
aku nggak mau
Amira ke mana ya, Mas?
Kok belum pulang-pulang juga?
Udah lama loh perginya.
Ntar juga dia pulang.
Sebenarnya anak saya itu ada masalah apa sih, Mas?
Memangnya dia tuh ada salah sama Mas?
Tari, kamu jangan salah paham.
Amira itu sekarang udah besar.
Ya, jadi kamu nggak usah terlalu mengkhawatirkan dia.
Ya, siapa tahu dia ada keperluan lain.
Jadi pulangnya terlambat.
Kami akan melaporkan secara langsung.
Dari tempat terjadinya lokasi perampokan.
Yang terjadi kurang lebih 1 jam yang lalu.
Inilah hasil rekaman yang terekam oleh kamera. Tunggu dulu.
Yang terpasang di dalam toko.
Selama terjadinya perampokan.
Itu Amira itu.
Mas, itu Amira, Mas. Ayo.
Tunggu, Tari, tunggu.
Amira baik-baik aja kok.
Tuh, dia ditolong laki-laki.
Itu kan Rizky, Mas.
Dia yang nolongin Amira.
Kami melaporkan dari lokasi perampokan.
Yang terjadi kurang lebih 1 jam yang lalu.
Ngapain sih ribut-ribut?
Rizky itu ditembak sama para perampok.
Lihat aja beritanya. Loh, itu kan Amira. Kok Rizky bisa sama si gembel itu sih di toko Mas?
Man, katanya Rizky dirawat di Rumah Sakit Merdeka.
kita kesana sekarang ya men
Aku khawatir banget sama keadaannya.
Yaudah, aku siapin mobil dulu ya.
Ngapain sih gue harus merhatiin dia?
Dia juga gak pernah merhatiin gue kan?
Yaudah kalau gitu aku duluan ya, Kak.
Bener nih kamu gak nyesel.
Ngelihat Zahira jadi dekat sama Rizky.
Mah, udah lah, Mah.
Gak usah ngomongin itu sekarang.
Aku tuh lagi sebel sama Rizky.
Gara-gara dia nolak aku di kampus.
Rizky, buat apa sih kamu bertindak bodoh seperti ini?
Buat apa kamu melindungi Amira gadis gembel ini?
Ibu-ibu tolong Bu, jangan marahin Rizky.
Ini salah saya, Bu.
Saya tahu ini semua kesalahan kamu.
Sampai terjadi apa-apa dengan putra saya,
Kamu dan ibu kamu, saya bunuh sekalian.
Mama apa sih?
Mama lihat sendiri kan?
Aku nggak apa-apa sekarang.
Mama kalau emang buat keributan doang di sini.
Mendingan mama pergi dari sini, Ma.
Mama ke sini buru-buru karena kamu terluka. Kamu tuh nggak pernah ngerti perasaan Mama.

Kalau lihat anaknya seperti ini?
Mama sendiri juga gak pernah ngerti perasaan aku, Ma.
Ternyata selama ini Mama tahu kan di mana.
Oh iya, tadi aku udah mau pergi sama papa.
Jangan-jangan Papa masih nunggu tempat tadi.
Rizky, Rizky, Rizky mau ke mana? Kamu ngapain sih, Rizky? Rizky, kamu!
Kamu apaan sih, Rizky?
Sekarang mau ke mana Rizky?

Tolong selesaikan administrasinya dulu ya, Bu, di kasir.
Pak.
Tadi aku pisah sama papa kan di sini.
Kenapa Papa nggak ada?
Kamu cari siapa sih, Ki?
Mas, lihat bapak-bapak pakai kacamata putih terus.
Tinggi SD.
Papa udah pergi karena kelamaan nungguin aku.
Tapi kenapa Papa nggak nunggu terus?
Masih tertahan di kantor satpam.
Baguslah kalau begitu.
Biar dia nggak ketemu sama Rizky.
Ayo kita kembali ke rumah sakit.
Luka kamu kan harus diperiksa lebih lanjut.
Ini pasti gara-gara mama ya?
Mama kan yang nyuruh dia pergi dari sini.
Mama nggak nyuruh dia pergi.
Mama nggak usah bohongin aku lagi, Ma.
Sekarang Mama kasih tahu Oma.
Di mana dia sekarang?
Kalau kamu mikir begitu.
Tapi sekarang lihat.
Seharusnya kamu bisa buka mata.
Kalau memang dia betul-betul sayang sama kamu.
Kalau dia betul-betul ingin menemui kamu.
Seharusnya dia masih ada di sini.
Dia pasti akan menunggu kamu.
Dia nggak ada di sini kan?
Sih yang kamu cari dari orang itu?
Lebih baik sekarang kamu lanjutkan hidup kamu.
Dan lupakan dia.
Aku akan terus cari papa.
Mama sekarang mendingan pergi dari sini, Ma.
Ngacauin hidup aku, Ma.
Kamu tuh memang bener-bener keras kepala.
Pokoknya sekarang Mama udah gak mau peduli sama kamu lagi.
ya makasih um rapat